Kemunculan taksi online sebagai pesaing baru membuat banyak perusahaan taksi konvensional bangkrut.
Dari 32 perusahaan taksi yang beroperasi di Jakarta, kini hanya tersisa 4 perusahaan taksi.
Hal itu disampaikan Ketua Umum Organda DKI Jakarta, Safruan Sinungan.
Seperti dikutip Detik Finance, empat perusahaan taksi konvensional yang saat ini masih beroperasi adalah Bluebird, Express, Taksiku, dan Gamya. Semenjak layanan.
Meski taksi Sri Medali masih beroperasi, namun ia menambah taksi Sri Medali hanya 5 armada yang beroperasi sehingga tidak masuk hitungan.
Sementara Ekspres yang tadinya memiliki 12.000 armada kini berkurang tinggal 9.600 armada.
Dan itu pun termasuk dalam armada taksi Eagle dan Tiara yang termasuk dalam grup Express.
Sedangkan taksiku dari 2.500 armada kini hanya kurang dari 100 armada yang beroperasi.
Menurut Safruan, hal itu terjadi.
Jadi lantaran ketidaksetaraan level persaingan dengan taksi online.
Di mana perusahaan taksi konvensional harus mengikuti penetapan tarif sesuai amanah UU 22 tahun 2009 dan Peraturan Pemerintah Nomor 74 Tahun 2000.
Sementara itu, PT Express Transindo Utama sedang memproses penjualan aset berupa tiga lahan milik perseroan di wilayah Jabodetabek.
Hasil penjualan aset tersebut di antaranya akan digunakan untuk melunasi utang ke BCA sebesar 500 miliar rupiah yang belum jatuh tempo.
Menurut Direktur Utama Ekspres, Beni Setiawan, pihaknya sengaja akan melunasi utang ke BCA lebih awal agar nantinya tidak kena bunga jika sampai terlambat bayar.
Selain untuk melunasi hutang pada BCA, hasil penjualan aset juga digunakan untuk membiayai perawatan taksi perseroan.